Ya, mungkin banyak orang termasuk saya yang sejak membuka mata sampai tidur kembali selalu melihat layar handphone atau laptop.
Tak sekedar untuk melihat media sosial ataupun keperluan pekerjaan yang mengharuskan kita berjam-jam di depan layar.
Terkadang kita melihatnya sambil tiduran, di tempat gelap dengan cahaya layar yang lebih terang.
Ataupun dengan cara yang tidak benar dan merusak mata.
Lalu bagaimana mencegah dan meminimalisir hal tersebut?
Pertama, jangan lupa untuk berkedip, karena hal tersebut dapat menyebabkan mata lelah dan iritasi.
Normalnya kita harus berkedip 15-20 kali per menit agar air mata dapat meliputi permukaan bola mata.
Kedua, hindari menatap layar 2-3 jam sebelum tidur.
Kenapa? Karena di layar handphone dan laptop yang kita gunakan terdapat blue light yang dapat menghambat hormon melatonin.
Yaitu hormon yang membantu menjaga siklus tidur tubuh agar tetap sehat.
Berikut penjelasan dokter mata Prima Retnosuri.
Paling blue light yang banyak itu bisa menyebabkan ritme sirkadian, pola hidup, pola tidur.
Pola tidur orang menjadi lebih terganggu.
Jadi kalau misalnya orang itu malam main handphone tuh ya sampai tidur, biasanya jadi lebih susah tidurnya.
Makanya dianjurkan kalau misalnya emang berdigital ria, sebelum tidur tuh 2-3 jam sebelum waktu tidur udah di stop.
Ketiga, terapkan rumus 20.
Yaitu setiap kali kita melihat layar handphone atau layar laptop selama 20 menit,
Sempatkan melihat objek lain di luar layar selama 20 detik yang jaraknya 20 feet atau 6 meter.
Terakhir, terapkan posisi yang benar saat melihat layar handphone atau laptop.
Posisi ergonomis yang harusnya kita gunakan pada saat menggunakan komputer itu pun ada.
Jadi kayak jaraknya itu 20 sampai 28 inch dari mata.
Terus letak layar.
Itu harusnya sekitar 10 sampai 15 cm di bawah mata kita.
Jadi nggak boleh ngedongak gini gitu.
Pastikan juga pencahayaan layar dan ruangan seimbang.
Jadi tidak lebih gelap atau terang dari tempat kita berada.
Karena hal tersebut dapat menyebabkan mata lebih mudah lelah.
Itulah tadi tips menjaga organ vital mata di tengah era digital kini.
Jangan lupa diterapkan ya.
Sandra Insanasari, Jakarta.